Di tengah tantangan kondisi ketidakpastian ekonomi global,
Presiden Joko Widodo masih berharap ekonomi Indonesia tumbuh di atas 5%.
Jokowi percaya diri tantangan tersebut bisa dihadapi sehingga pertumbuhan ekonomi bisa dicapai.
Namun ia mengingatkan untuk terus berhati-hati menghadapi ekonomi tahun ini.
Di tahun 2023, ini adalah tahun ujian.
Bagi ekonomi global maupun ekonomi kita.
Dengan optimisme ini, optimisme tapi waspada dan hati-hati.
Tantangan di tahun 2020.
Utamanya ekonomi global.
Dengan ketidakpastian yang sulit dihitung.
Kita berharap ekonomi kita masih bisa tumbuh di angka di atas 5%.
Kalau tahun 2022 dipastikan sudah di atas 5%.
Tapi kita harap di tahun 2023 juga masih di atas 5%.